Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tim Bajul Ijo Persebaya Surabaya disambut meriah oleh ribuan supporter bonek yang tiba di kota Surabaya Rabu siang.
Keberhasilan Persebaya merengkuh gelar juara Liga 2 ini seakan mengobati kerinduan setelah bertahun-tahun vakum dari kompetisi nasional.
Persebaya sudah jadi juara. Oh.
rabu persebaya persebaya
Rabu siang tumpah ruah mengiringi arak-arakan penyambutan rombongan ofisial Persebaya.
Yang membawa Piala Liga 2 tahun ini menuju depan Gedung Graha Pena Surabaya.
Selain dengan sorak-sorai, ribuan supporter, presiden klub Azrul Ananda, pemain beserta pelatih diarak sepanjang jalan menggunakan jeep terbuka.
Azrul Ananda mengucapkan terima kasih kepada supporter bahwa dirinya akan membawa Persebaya berprestasi di kancah sepak bola nasional maupun internasional.
saya punya tepuk tangan untuk seluruh tim pelatih dan pemain dan keluarga yang ada di sini

Tahun ini adalah tahun yang penuh liku-liku dan

Apa-apanya apabila dibandingkan dengan perjuangan teman-teman selama bertahun-tahun untuk memperjuangkan kembalinya Persebaya.

Terus berjuang bersama.
Sebelumnya di Bandara Sidoarjo, kedatangan pemain dan tim ofisial Persebaya juga berlangsung meriah.
Mereka disambut teriakan yel-yel ratusan bonek serta kelaungan bunga dari Kapolresta Surabaya dan Sidoarjo di depan terminal kedatangan.
Kapten Persebaya mengucapkan terima kasih kepada Bonek serta para tim yang bekerja keras selama ini.
Ya, sangat senang sekali ya. Mungkin ini pencapaian kita sebagai kerja keras kita selama ini satu tahun.
Terima kasih juga untuk Bonek Mania yang turut hadir di Bandung.
Walaupun yang di Surabaya yang juga mendoakan.
Persebaya Surabaya keluar sebagai juara Liga 2 setelah dalam final berhasil mengalahkan tim Ayam Kinantan PSMS Medan dengan skor 3-2.
Dengan kemenangan ini membawa pulang bagi Green Force untuk berlaga di Liga 1 PSSI.